Anda kembali bersama kami di Newsroom.
Pemirsa, sebanyak 15 orang korban dugaan penipuan penjualan tiket konser Coldplay.
Melalui jasa titip atau jastip melapor ke Barreskrim Polri pada Jumat siang ini.
Para korban penipuan ini mengaku mengalami kerugian hingga 30 juta rupiah.
Pelaku membuka jasa titip tiket konser Coldplay di berbagai platform media sosial.
Korban yang tertarik kemudian langsung menghubungi pelaku dan memesan tiket yang tersedia.
Usai korban mentransfer biaya tiket, pelaku tidak bisa dihubungi kembali.
Para korban melaporkan lima nama sebagai tersangka pelaku penipuan.
Setelah ditelusuri, salah satu terlapor diduga pernah melakukan penipuan dengan modus serupa.
Saat konser girl brand asal Korea, Blackpink.
Kita mewakili kuasa hukum dari 14 orang korban dengan kerugian hampir 30 juta rupiah.
Dalam hal ini korban dari beberapa.
Daerah di luar Jabodetabek mengalami kerugian penipuan terkait dengan penjualan tiket tersebut.
Yang mana penjualan tiket itu dilakukan melalui media sosial.
Dalam hal ini Twitter, kemudian ada Instagram, dan juga ada Telegram.
Maka dari itu kita hadir ke Bareskrim Mabes Polri untuk membuat laporan polisi.
Supaya proses ini ditindaklanjuti.